Ya, ingat Sherina, ingat Sadam. Tapi kesuksesan film petualangan Sherina 20 tahun lalu.
Ini mustahil rasanya terwujud tanpa campur tangan dua orang ini.
Meracik dan menghadirkan film keluarga yang bukan hanya sekadar menghibur.
Tapi membekas sepanjang masa.
Langsung saja kita sapa Mira Lesmana dan Riri Riza.
Selamat petang Mbak Mira, Mas Riri, halo, apa kabar?
Baik, apa kabar Fani?
Baik, baik, baik. Wah, ini first of all congratulations.
Film Petualangan Sherina 2 ini dirilis 20 tahun rentang waktunya atau jaraknya nih, Mbak.
Sejak film Petualangan Sherina.
Kenapa baru sekarang sih dirilisnya?
Kenapa nggak pas Sherina sama Sadamnya masih imut-imut gitu?
Iya nih, kayaknya ternyata semua ada waktunya dan yang menarik juga sebenarnya kan mereka bisa jadi.
Tetap imut di yang animasinya gitu.
Ada yang animasi juga, tapi ada juga petualangan Sherina 2-nya.
Ini perbedaannya apa? Konsep ceritanya akan seperti apa?
Iya, jadi kalau yang animasi itu sebenarnya kurang lebih adalah kisah petualangan Sherina yang pertama.
Kita buat ulang, tapi tentunya dengan bentuk animasi, jadi kita bisa lebih explore bentuknya.
Tapi ceritanya sama dengan yang pertama.
Ini untuk memperkenalkan kisah perkenalan Sherina dan Sadam kepada anak-anak hari ini gitu.
Jadi kita punya bentuk animasi yang ini tadi waktu press conference nggak kita sebutkan ya.
Dengan adanya Sherina Animation ini, sebenarnya tokoh Sherina dan Sadam bisa menjadi cilik cukup panjang.
Dan ini bisa terus berlanjut gitu kisah-kisah petualangan Sherina ini.
Sherina kecil gitu ya untuk anak-anak Indonesia.
Sementara kalau yang
Petualangan Sherina 2 sebagai sequel itu benar-benar Sherina dan Sadam bertemu kembali setelah 20 tahun gitu.
Jadi anak-anak sekarang juga tahu begitu ya petualangan Sherina yang pertama itu seperti apa.
Makanya ada animasinya begitu.
Nah, Mas Riri, ini salah satu yang saya ingat banget nih waktu kecil nonton.
Yang paling menarik salah satunya menurut saya adalah unsur musikal.
Ini salah satu yang membuat film Petualangan Sherina ini begitu memorable.
Sekarang ini gimana?
Nantinya masih akan ada musikalnya juga kah, Mas?
Kalau gitu ke Mbak Mira deh.
Gimana tuh, Mbak?
Ini salah satu yang menarik nih soalnya.
Suaranya Riri tiba-tiba hilang ya. Oke. Iya.
Jadi tetap harus musikal.
Dan yang paling berkesan banget buat saya dalam proses pembuatan yang sekarang itu adalah.
Sherina akan mengambil juga posisi sebagai penata musik dan komposer dalam film Petualangan Sherina 2 ini.
Dia mengambil alih posisi gurunya almarhum Elva Seshoria gitu.
Nah ini Mas Riri, ini sudah bisa mendengar suara saya?
Nah, Mas Riri, ini rentang waktu 20 tahun.
Ini bisa dibilang cukup jauh ya, Mas.
Lantas gimana nih optimismenya tetap bisa menghadirkan magnet petualangan Sherina yang sekarang?
Mengingat target viewersnya ini sepertinya juga berbeda.
Dan bahkan yang datang nih kayaknya kebanyakan akan bernostalgia nih Mas ceritanya.
Itu kekuatan film sebenarnya.
Film itu bisa menyatukan antara penonton yang baru sama sekali.
Dengan penonton yang sudah menjadikan film ini sebagai.
Bagian dari hidup mereka.
Banyak sekali orang yang sampai hari ini pun menonton Petualangan Sherina ketika mereka masih berumur 6, 8, 10 tahun.
Dan sekarang masih mengingat dialog itu satu demi satu di film.
Dan karakter ini hidup di dalam diri mereka.
Nah, ini yang sebenarnya film itu selalu kan harus ada sesuatu yang baru, tapi ada juga sesuatu yang familiar ya.
Kami akan melihat cerita ini sebagai cerita yang menggabungkan.
Hal-hal yang lebih familiar yang sudah dikenal dari film Petualangan Sherina.
Dan hal-hal yang baru sama sekali.
Memang sangat hari ini gitu ya, sangat bicara tentang kehidupan kita sekarang.
Tentang tantangan hidup kita sekarang, dan tentu saja musikal, it's going to be fun.
Ini akan menjadi film yang menyenangkan.
Nah, kalau untuk konsep cerita sendiri, Mas, ini berarti tidak terlalu jauh begitu ya dari yang.
Film Petualangan Sherina pertama gitu?
Ya, sebenarnya cerita tentu saja kita akan melihat tokoh Sherina dan tokoh Sadam menjalani hidupnya.
Kurang lebih kayak kita sekarang 20 tahun kemudian.
Apa yang terjadi dengan mereka. Mereka tentu saja sekarang sudah menjadi bagian dari millennials ya.
Dengan pemikiran-pemikiran mereka hari ini yang tentu saja akan mancing banyak hal gitu ya.
Kita lihat ya nanti.
Dynamicnya mereka kan udah ketahuan tuh dari dulu tuh Sherina sama Sadam tuh kayak apa.
Itu tentu saja akan menarik melihatnya.
Sekarang mereka bagaimana?
Nah, ke Mbak Mira nih sekarang.
Mbak Mira, industri film di masa pandemi ini terbilang lesu begitu, Mbak.
Bahkan pengelola bioskop pun masih ada yang belum berani kembali beroperasi.
Mengapa akhirnya berani memproduksi film dalam situasi seperti ini?
Sebenarnya pertama memang apa boleh buat ya, dengan keadaan seperti ini memang sangat menyulitkan.
Baik buat kami pembuat film maupun pihak bioskop gitu.
Dengan kapasitas yang terbatas, dengan operasional yang tinggi, lalu itu menyulitkanlah untuk kita semua bisa terus menjalankan industri ini.
Tapi satu hal yang saya dan Riri yakini sekali bahwa.
Bioskop itu tidak tergantikan gitu.
Bioskop itu selalu menjadi tempat setelah kita mengalami kesulitan panjang, bioskop itu adalah menjadi tempat kita untuk kembali merasa terhibur.
Merasa bisa menyaksikan sesuatu yang membuat hati senang, memberi semangat.
Seperti juga dulu terjadi waktu Petualangan Sherina yang pertama gitu.
Bahwa industri perfilman waktu itu lesu gitu ya.
Dan saya percaya kita semua pada waktunya akan baik-baik saja.
Dan mudah-mudahan petualangan Sherina ini betul-betul bisa dinikmati oleh semua masyarakat Indonesia kembali di bioskop gitu.
Iya, tentunya kita berharap dan pastinya para fans ini sudah menunggu nih.
Saya lihat dari tadi di sosial media sudah banyak sekali feedback begitu ya dari para penggemar begitu yang tidak sabar.
Nah, kemudian kapan nih Mas Riri, kapan akan mulai tayang nih di bioskop?
Oke, jadi ya film tentu saja harus diproduksi dulu.
Kita akan mulai produksi mudah-mudahan.
Setelah kuartal pertama 2021, mungkin sekitar Maret atau April.
Dan akan hadir di bioskop di akhir tahun.
Kurang lebih menjelang akhir tahun.
Oke, menjelang akhir tahun.
Baik, kita tunggu bersama nih ya.
Semoga lancar proses produksinya dan congratulations, selamat Miles Film hari ini juga berusia 25 tahun begitu ya.
Selamat, semoga semakin sukses.
Terima kasih Mbak Mira Lesmana dan Mas Riri Riza sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN Indonesia Connected.